Ya udah cari tahu aja sendiri. Bye.
Eh, Rin, tunggu!
Dia sebenarnya ngelakuin apa lagi sih?
Lo boleh sih belajar bareng sama gue di rumah gue.
Tapi lo yakin Rara gak marah?
Gue kan sama Rara udah selesai.
미안해, 오빠.
Selama ini Rara udah nolak Opa Davin.
Opa Davin pasti sesakit ini.
Juga waktu lihat Rara sama Vero.
Rara gak mau kehilangan Opa Davin.
Opa Davin kok bawa boneka segala sih?
Rara udah gak suka.
Mungkin Rara udah gak ada harapan lagi untuk bisa sama Opa Davin.
Mungkin juga nama Rara udah terhapus di hati Opa Davin sekarang.
Rara akan kembaliin ini semua sama kamu, Opa Davin.
ya rara udah terhapus
Papa? Kamu kenapa?
Nak? Hah? Bukan.
rara udah menangis
rara udah nangis
rara udah mampir rara
Ini Rara abis nonton drakor, Pa. Adegannya sedih banget, makanya Rara jadi kebawa baper.
Kalau kamu sedih karena sesuatu, kamu cerita ke Papa.
Kalau kamu masih mau nangis, nangis.
Nangis yang kuat. Keluarin isi hati kamu semua. Keluarin beban kamu.
Kamu ceritain ke papa kalau kamu udah siap.
Kok belum keluar ya? Apa jangan-jangan kesiangan?
Loh, ini kan barang-barang dari Mike.
Kel, kamu masih mikirin Mike?
Enggak, El lagi beres-beres aja tadi.
Namanya orang juga kan pasti punya masa lalu.
Mengingat itu bukan berarti kamu ingin kembali.
Enggak, El tadi mau ngambil, emang El pengen bakar aja di luar.
El, tapi kan gak perlu segitunya.
Memangnya dengan kamu membakar barang-barangnya Mike, kamu bisa ngelupain?
Kuncinya itu ada di hati kamu.
Sesiap apa hati kamu itu bisa menerima masa lalu yang datang tiba-tiba.
Kalau menurut ibu, kenangan itu gak harus kamu paksakan untuk dilupakan.
Tapi sebagai pembelajaran supaya kamu menjadi orang yang jauh lebih baik.
Yaudah, sekarang kamu siap-siap ya.
Udah lanjut ya, Bu.
Ayo Pak, sarapan dulu di kantin.
Nanti aja ya, lo duluan.
Michelle, ngapain lo nungguin dia? Kan masalah sama Mike udah selesai.
Iya sih, tapi gue khawatir banget sama Michelle karena dia tuh sempet shock berat pas lihat kalau Mike itu gantiin dia nyanyi tanpa dibayar.
Demi nutupin penalti dari Madam Pretty itu loh.
Kasian banget Michelle, Rel. Dia tuh jadi merasa bersalah gitu loh.
Oh, jadi sekarang Michelle udah kemakan sama omongannya Mike?
Kok kemakan omongannya Mike sih? Kok jadi negative thinking gitu?
Enggak dong, Mike itu orangnya tulus kok. Baik dia.
Wah, kita tuh belum lama kenal sama Mike. Jadi lo jangan gampang percaya sama dia.
Justru karena kita belum kenal dekat, kita harus kenal lebih dalam biar kita itu nggak berpikiran buruk gitu tentang dia.
Lo jadi belain Mike terus?
Hah? Enggak, gue bukannya belain Mike, tapi emang bener dong.
Karena gue mau yakinin lo kalau Mike itu bukan orang yang seperti apa yang lo pikirin.
Jadi kita nggak boleh negative thinking gitu, Farel.
Serah lo deh.
Eh, kok marah, Farel?
Ih, Farel tunggu.
Kenapa tuh muka lo kusut banget kayak cucian basah?
Jangan kusut-kusut dong, Al. Masih pagi juga.
Eh, gak usah sok akrab ya. Ingat, sekarang kita bukan partner lagi.
Jadi mendingan lo berdua jauh-jauh dari gue. Males gue berurusan sama kalian.
Lo yakin gak pengen tahu gimana keadaan nyokapnya Michelle setelah dikerjain sama nyokap gue?
Apalagi yang dilakuin cewek rese itu sama Michelle.
Tapi gue gak boleh kepancing. Gue tahu dia pasti cuma mau manfaatin gue.
Eh, ada Mike.
Mike, lo gak mau pengen tahu juga gimana nasibnya ibu dan anak itu setelah dikerjain sama nyokap gue?
Itu berdampak sama kehidupan selanjutnya mereka loh.
Gue gak perlu tahu tentang Michelle dan nyokapnya dari mulut lo.
karena gue kenal sekali
Karena gue kenal sama mereka jauh lebih lama sebelum lo kenal sama mereka.
Ih, lo kenapa songong banget sih?
OMG, my sunshine, keren banget sih.
Ih, ngapain sih senyum-senyum?
Senyum-senyum? Enggak, siapa yang senyum-senyum?
Eh, Rin, tadi maksud lo tuh apa? Hah?
Tapi gue udah males sih ngasih tau lo juga.
Tadi lo bilang gak mau lagi berurusan sama gue.
Ya udah cari tahu aja sendiri. Bye.
Eh, Rin, tunggu!
Rese banget sih Arin.
Dia sebenarnya ngelakuin apa lagi?